Setelah menuai polemik, akhirnya Kementerian Keuangan memutuskan menjatuhkan sanksi terhadap akuntan publik Cancer Sirumapea dan juga kantor akuntan publik Tanubrata, Sutanto Fahmi Bambang dan rekan terhadap kejanggalan laporan keuangan Garuda Indonesia tahun buku 2018.
Dalam siaran pers resminya, Kementerian Keuangan membekukan izin selama 12 bulan kepada akuntan publik Cancer Sirumapea karena melakukan pelanggaran berat yang berpotensi berpengaruh signifikan terhadap opini laporan auditor independen.
Selain itu, Menkeu juga memberi peringatan tertulis dengan disertai kewajiban untuk melakukan perbaikan terhadap sistem pengendalian mutu KAP dan dilakukan.
selain itu menkeu juga memberi peringatan tertulis dengan disertai kewajiban terhadap penyelidikan keuangan garuda indonesia tahun buku dua ribu delapan belas

Sebelumnya dalam mengusut permasalahan ini, Menkeu berkoordinasi dengan Otoritas Jasa Keuangan, regulator terkait, dan Institut Akuntan Publik Indonesia.
Sementara itu, VP Corporate Secretary Garuda Indonesia Iksan Rosan mengatakan pihak Garuda Indonesia menghormati pendapat regulator dan
Perbedaan penafsiran. Garuda Indonesia masih akan mempelajari hasil pemeriksaan yang dilakukan Kementerian Keuangan dan OJK lebih lanjut.